Dalam rangka memperingati ulang tahun emas ke-50-nya.
Pada Selasa malam, kelompok kesenian wayang orang Barata.
Dengan didukung oleh Pemprov DKI Jakarta.
Menggelar pementasan dengan lakon Gatot Kaca.
Di gedung pertunjukan wayang orang Barata, Senen, Jakarta Pusat.
Pagelaran tersebut dihadiri secara langsung oleh
Gubernur dan Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Anies Rashid Baswedan dan Ahmad Riza Patria.
Lakon Gatotkaca dipilih karena menggambarkan.
Sosok pahlawan dan kesatria.
Yang berbakti kepada nusa dan bangsa sejak usia belia.
Saat masih bayi, putra Bima tersebut dikisahkan.
Telah ditempa di Kawah Candradimuka oleh para dewa.
Dan kemudian mampu tumbuh dan sanggup mengalahkan.
Para raksasa yang mengganggu kayangan.
Langgengmu Lestari itu tanggung jawab kita semua.
Semoga kesenian yang adiluhung ini.
Seperti wayang orang Barata lestari sampai akhir zaman.
Makanya jargonnya ini untuk menguatkan.
Dan membangkitkan semangat adik-adik kami.
Yang sekarang main itu 80% kelahiran Jakarta semua.
Yang pergaulannya di sana lu lu lu gue gue.
Tapi dia mau, tidak malu dan mampu.
Untuk mempergelakan wayang orang.
Ini 80% kelahiran Jakarta anak-anaknya.
Kelompok kesenian wayang orang Barata berdiri pada 5 Juli 19.
Dan saat ini memiliki 140 orang anggota.
Yang meliputi para pemain di panggung.
Pengrawit atau penabuh gamelan.
Hingga petugas rias dan kostum.
Para pemain yang tampil dalam pementasan ini.
Terdiri dari para pemain generasi pertama.
Hingga para pemain muda generasi ke-9.
Kelompok wayang orang Barata.
Tadi malam dengan adanya pagelaran Gatotkaca ini terlihat sekali.
Betapa lintas generasi itu bisa bermain dengan luar biasa.
Jadi kita salut dan saya mengajak kepada masyarakat di Jakarta dan di sekitarnya.
Yuk mari kita sempatkan untuk menonton pagelaran wayang orang.
Karena di dalam tontonan ini ada tuntunan.
Seringkali kita menyaksikan ada tontonan.
Tapi belum tentu membawa tuntunan.
Dan kali ini kita menyaksikan keduanya menjadi satu.
Selain memberikan dukungan dalam kegiatan pementasan.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta juga telah menganggarkan dana sebesar 7 miliar rupiah.
Untuk proyek revitalisasi gedung pertunjukan wayang orang Barata.
Yang dijadwalkan dimulai pada Agustus dan selesai pada akhir tahun ini.